Kamu gak boleh nyerah. Maafin aku ya. Aku tahu mulut aku udah bilang aku pengen nyerah sama kamu, Ndre. Tapi aku nggak bisa. Aku terlalu cinta sama kamu. Tapi aku minta
Sama kamu tuh cuma sedikit. Lihat kok perjuangan kamu selama ini sama Andre. Tante juga udah berusaha bicara sama Andre. Kamu yang tenang ya. Tante mendukung sepenuhnya kehubungan.
Sama Andre. Aduh, Andre tetap nggak bisa dibilangin. Gawat. Kalau gini caranya bisa-bisa papanya Lila membocorkan rahasia saya.
Sama Mama dan Indi, bahkan sama Satria. Ini nggak bisa didiamin. Kalau Andre nggak bisa dibilangin, saya harus datengin Dewi.
Dan bicara sama Dewi. Gak ada cara lain. Udah, jangan.

Harus minta maaf sama Lila. Lila. Kamu mau apa lagi ke sini? Kamu pikir kamu kasih barang kayak gitu sama aku terus aku maafin kamu? Gitu. Aku tahu kesalahan aku itu banyak.
Banget. Dan gak bisa dibayar oleh apa pun. Karena aku udah nyakitin perasaannya kamu. Tapi sekarang aku benar-benar minta maaf sama kamu, Lila. Aku udah nyakitin.
Perasaannya kamu. Maafin aku ya. Lila. Lila. Hati aku seperti bunga kristal ini. Dia terlihat rapuh dan kadang-kadang mudah pecah. Aku tahu seharusnya.
Harusnya aku sebagai laki-laki, aku nggak punya hati yang seperti ini. Aku harus kuat. Tapi aku juga nggak berdaya, Lila. Semua orang punya kelemahan. Tapi aku yakin dengan kebaikan seorang Lila dan kelembutan kamu,
Pasti bisa menjaga. Kamu pasti bisa menjaga bunga kristal ini supaya nggak pecah. Lila, di sini bukannya
Kamu yang membutuhkan aku, tapi aku butuh kamu. Dan aku yakin cuman kamu yang
Bisa merekatkan hati aku yang udah hancur. Gak ada orang lain. Kalau memang aku gak pantas buat kamu, aku mohon sama
Pengen nyerah sama kamu, Andre. Tapi aku nggak bisa. Aku terlalu cinta sama kamu. Tapi yang aku minta sama kamu tuh cuma sedikit. Tolong kamu belajar. Belajar untuk mulai mencintai aku, Andre. Dan juga belajar untuk
Apa ini ada hubungannya dengan kejadian kemarin, Tante?
Waktu Tante marah sama Andre.
Saya agak kerepotan memberi pengertian terhadap Andre.
Tolonglah saya dan jauhi Andre.
Saya nggak mau kamu deket-deket dia lagi.
Kalaupun Andre yang mendekati kamu,
Saya minta kamu menghindar dari dia.
Kalau boleh Dewi tahu alasannya kenapa, Tante?
Apa Dewi punya salah sama Tante?
Kalau Dewi punya salah, Dewi minta maaf.
Nggak perlu ada alasan kan?
Saya nggak suka aja kamu deket-deket sama anak saya.
Hanya itu yang ingin saya bicarakan.
Tunggu, Tante, tolong.
Tolong kasih penjelasan, Tante. Dewi.
Udah jangan paksa.
Kenapa Tante marah sama Dewi?
Nggak ada yang mesti dijelasin.
Saya hanya nggak suka kamu dekat sama anak saya.
Itu aja udah.
Ibu Tanti kasar begitu sama Dewi?
Bu, ada apa ini?
Kenapa ibu harus bersikap itu sama Dewi?
Saya udah coba bicara baik.
Kebetulan ibu juga datang.
Saya minta tolong sama Ibu untuk sampaikan kepada Dewi.
Jauhi anak saya, jangan deket-deket Andre lagi.
Karena Andre sudah dekat sama Lila.
Dan Lila jauh lebih pantas mendampingi Andre.
Oh, jadi ibu pikir Dewi itu nggak pantas.
Jadi mereka cocok dan Dewi nggak pantas begitu, Bu?
Kalau sampai ibu punya pikiran ke sana ya baguslah.
Ya anggap aja demikian.
Saya nggak habis pikir ibu begini.
Tadinya saya pikir ibu ini orang baik-baik.
Ternyata kebaikan ibu tuh cuma palsu.
Saya nyesel banget udah nyuruh Dewi berbuat baik sama Andre.
Ibu pikir saya nggak nyesel?
Saya juga nyesel.
Kalau saya tahu akhirnya kayak begini,
Saya akan cari gadis yang lain yang
Yang jelas gadis yang akan menjauh.
Kalau hubungan sudah selesai.
Nggak mendekat-dekatin terus anak saya.
Bu, Dewi anak saya nggak begitu ya, Bu ya.
Bu, udah, Bu.
Biarin aja kalau tante punya pemikiran seperti itu.
Yang penting kita sekarang udah tahu.
Keterlaluan banget sih Bu Tanti itu.
Ibu nggak nyangka dia punya pikiran licik kayak gitu.
Wi, ibu nggak pernah ngajarin kamu untuk ngejar laki-laki itu karena uang.
Ibu nggak pernah kayak gitu, Wi.
Gak pernah ngajarin kamu kayak gitu.
Udah, Ibu tenang aja dulu.
Lihat ibu udah sesek-sesek lagi.
Dewi takut penyakit ibu bakal kambuh.
Tenang dulu, Bu.
Wi, pokoknya ibu nggak mau kalau kamu sampai deket lagi sama si Andre.
Ibu nggak mau.
Kamu jangan bikin ibu sakit ya.
Ibu bisa marah kalau kamu deket sama dia.
Kamu janji jangan deket-deket lagi sama dia ya.
Udah Ibu sekarang istirahat aja.
Tenang dulu, Bu.
Jangan marah-marah ya.
Sayang, kamu langsung masuk kamar ya.
Jangan ketemu nenek dulu.
Nanti dia merepet.
Mau lari dari tanggung jawab?
Sudah jadi orang nggak berguna, sekarang mau jadi pengecut lagi.
Kamu itu laki-laki apa bukan sih?
Maafin aku.
Aku salah. Masih berani?
kamu gak mau percaya worden amir
makasih sudah muak maori ya

siapa ini itu ramah dayanya kamu
Nenek kasih kamu peluang untuk mengolah perkebunan itu supaya kamu berhasil.
Tapi apa buktinya?
Kamu memang nggak berguna kan?
Nek, dengerin penjelasan aku dulu ya.
Kasih kesempatan aku untuk bicara.
Berdasarkan penyelidikan, kebakaran itu bukan disebabkan masalah internal.
Tapi karena orang luar, Nek.
Kami juga sudah berusaha untuk mencari pelakunya.
Terus kalau orang itu ketemu, apa perkebunan nenek bakal kembali utuh lagi?
Paling dia masuk penjara dan perkebunan nenek tetap aja berantakan.
Kalau kamu punya tanggung jawab.
Kamu akan tunggu perkebunan itu supaya tidak terjadi hal-hal seperti itu.
Tapi apa yang kamu lakukan?
Tadi kan Satria udah bilang bahwa kebakaran itu terjadinya malam.
Satria kan bukan robot, Ma.
Yang 24 jam mesti jagain kebun mama.
Satpam aja ada shift-shiftnya.
Mama itu sebenarnya nganggap Satria itu apa sih?
Petugas keamanan, mah.
Iya, tapi kalau dia punya tanggung jawab,
Dia akan jaga perkebunan mama itu.
Dia malah enak-enakan kan?
Nenek pikir aku enak-enakan di sana.
Aku berusaha mati-matian, Nek, untuk mengembangkan perkebunan itu.
Kalau aku tahu bakal kebakar, aku juga gak bakal tinggal diam, Nek.
Tahu nenek kecewa.
Aku tahu nenek marah.
Tapi nenek juga harus tahu dong kondisi di sana seperti apa.
Jangan main asal marah aja.
Sudah salah, masih berani kurang ajar.
Aku sudah tidak bisa mentolerir kamu lagi.
Kalau kamu nggak terima, kamu nggak suka, silakan pergi dari sini.
Mama tega banget sih ngusir Satria.
Apa sih maksudnya, Ma?
Karena dia sudah buktikan bahwa dia tidak becus.
Warung jamunya dia juga kan pakai duit nenek.
Coba dia berusaha sendiri.
Aku juga udah capek nih.
Aku juga udah capek sama sikap Nenek.
Aku akan buktikan sama nenek kalau aku bisa mandiri.
Aku bisa hidup tanpa nenek.
aku akan pergi dari rumah ini